Cuaca buruk biasanya menjadi paceklik bagi nelayan di pesisir Pantura Situbondo, Jawa Timur.
Namun sekelompok nelayan kecil di Situbondo tidak lagi perlu melaut setelah berpatungan membangun keramba apung berisi kerapu di pesisir Banyu Putih.
Dulu, hamparan keramba apung seperti ini masih menjadi mimpi para nelayan kecil dan buruh di pesisir utara Situbondo, Jawa Timur.
Hanya pengusaha bermodal besar yang sanggup membuat karamba apung di pantai Situbondo.
Namun, pada Januari 2017, sebanyak 25 nelayan kecil dan buruh berpatungan membuat keramba dari kayu dan drum bekas.
Dengan modal 25 juta rupiah, mereka membuat sepetak keramba apung.
Usaha ini dilirik lembaga amal dan zakat Dompet Dhuafa yang kemudian memberi dana hibah.
Kelompok ini pun memiliki 10 karamba apung berukuran masing-masing 3.
Untuk setiap petak, mereka menempatkan 300 hingga 500 ekor kerapu. Kerja serabutan dah, kerja mancing gitu, kerja ngoli itu dah. Serabutan pokoknya dah. Terus bisa budidaya kerapu ini.
Gimana ini modalnya? Ini modalnya dari dompet Dhuafa. Ya lumayan dah. Sekarang. Ada tambahan apa itu ya? Ada tambahan dah pokoknya dah.
Mereka pun bergantian merawat ikan kerapu agar terpelihara dengan baik.
Keberhasilan ini membuat mereka sekarang tak perlu lagi melaut jauh.
Para pembeli bahkan datang ke tengah keramba untuk membeli kerapu hidup.
Bahkan dengan harga kerapu yang anjlok hingga Rp75.000 per kilogram.
Setiap nelayan bisa mendapat sekitar 1,5 juta rupiah per bulan.
Ya, keuntungannya sampai 1,5 jutaan dah Per orang. Per orang.
Terus dibagi berapa orang itu?
Dibagi ya 25 orang.
Berarti sekitar 25 jutaan sekali panen. Iya.
Sudah kali ketiga kelompok Baluran Bahari memanen kerapu.
Mereka pun berniat membantu nelayan lain untuk bisa mengakses modal budidaya.
Dengan mendirikan koperasi dari sisa panen yang terkumpul.
Kerapu itu sebenarnya kan merupakan ikan primadona ya.
Jadi bisa konsumsi lokal dengan harga tinggi maupun konsumsi ekspor.
Sayangnya, sejak akhir tahun lalu muncul peraturan bahwa kapal asing.
Hanya diizinkan memuat ikan hidup di pelabuhan-pelabuhan tertentu saja.
Kapal ikan asing tak lagi singgah di Situbondo.
Akibatnya, harga kerapu di Situbondo anjlok.
Untuk kerapu cantang,
Harga bertahan di Rp85.000 per kilogram.
Sementara cantik, hasil silang kerapu macan dan tikus bertahan di harga Rp90.000 per kilogram.
Sangat besar sekali pengaruhnya terhadap pembudidaya.
Secara umum ikan kerapu ya.
Di mana khususnya di Situbondo ini pembudidaya sekarang lagi.
Mati enggan hidup tak mau.
Budidaya ikan kerapu ini sekarang lagi lesu di Situbondo.
Untuk bisa mendapatkan hasil maksimal.
Kelompok nelayan merasa perlu bisa mengakses pasar ekspor.